Setelah era Ricky Subagja, Rexy Mainaky, dan Muhammad Ahsan.
Hendra Setiawan, Indonesia kini kembali memiliki pemain andalan di sektor ganda putra.
Tongkat estafet kejayaan Indonesia di sektor ini kini berada di tangan pasangan Kevin Sanjaya, Marcus Gideon.
Wawancara khusus koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji.
Dengan ganda putra peringkat satu dunia sekaligus menutup CNN Indonesia Sports Weekend kali ini.
Atas nama tim redaksi dan kru yang bertugas, saya ucapkan terima kasih.
Sudah mampu mencatatkan prestasi yang luar biasa dengan mencetak hat-trick menjadi juara di tiga turnamen bergengsi, yaitu All England, India Open, dan Malaysia Open. Dan saya mendapatkan kesempatan untuk berbincang-bincang dengan mereka.
Di sela-sela kesibukan mereka berlatih di Pelatnas Cipayung.
Mas Kevin dan Mas Marcus, kalau kita bicara penampilan Anda berdua di lapangan ini kan.
Kita nontonnya atraktif gitu. Cuma kadang-kadang aksi-aksi Mas Kevin sama Mas Marcus ini.
Kayaknya bikin lawan kesel atau emosi gitu.
Itu emang sengaja dilakukan sebagai senjata.
Anda berdua atau gimana sih?
Atau emang dilatih, apa emang sengaja atau gimana?
Ya enggak, itu otomatis ya kita main-main ya emang tipe kita main kayak gitu.
Mau lawan kesel apa gimana ya urusan mereka ya, itu nggak mau mikirin ke situ.
Yang penting kan kita masih semua ngelakuin wajar-wajar aja.
Wasit juga nggak marah ke kita kan, nggak ada masalah kan, berarti ada wasit.
Kalau menurut Mas Markus gimana? Yang paling ngeselin siapa sih?
Di antara Mas Kevin sama Mas Marcus kalau di lapangan gitu.
Ya enggak lah, biasa. Sebenarnya nggak gitu ngeselin ya.
Cuman mungkin cara mereka ngelihatnya kan, apalagi kalau bule-bule gitu kan.
Mereka juga sebenarnya ngeselin, suka nge-break-break gitu, berhenti-berhenti.
Lagi main tuh bisa stop-stop terus gitu, nggak enak kan.
Ya dia sebenarnya juga ini kan, terus orangnya kayak mau menang sendiri juga gitu lah.
Tapi kan yang paling jadi bahan pembicaraan nih.
Waktu semifinal India Super Series Open ya.
Ketika itu Mas Kevin sama Mas Marcus menang lawan pasangan Denmark tuh.
Tapi pas terakhir itu kan si.
Mas Conrad ya, itu kayak ngomong sesuatu yang kayaknya mukanya kesel banget ke Mas Kevin.
Sampai kayaknya rada tegang gitu dalam tanda kutip.
Itu ngomong apa sih sebenarnya, Mas?
Nggak penting lah omongannya.
Ngomong apa? Dia kesel.
Iya, yang pasti dia kesel.
Terus ya namanya orang Eropa rata-rata hampir kayak gitu semua sih ya.
Ya ke berita kan ngomong katanya dikasih tips cara ngalahin kita berdua lah, apalah.
Ya emang Eropa gitu.
Kalau menang ya berlebihan, kalau kalah ya nggak terima gitu.
Tapi kalau servisnya Mas Kevin yang suka nipu lawan ketipu itu emang kebiasaannya Mas Kevin?
Atau emang itu senjata pamungkasnya Mas Kevin?
Atau gimana sih, Mas?
Banyak diomongin itu tuh.
Semua orang juga bisa ya kayak gitu ya.
Denmark juga banyak yang servis gitu.
Beberapa kali juga kan.
Nggak tahu kenapa ya.
Orang saya colong banyak yang marah.
Padahal semua orang itu pukulan yang sebenarnya semua pemain bisa gitu.
Semua orang bisa.
Semua orang juga pasti ngelakuin itu juga.
Nggak ada masalah.
Menjaga kekompakannya gimana?
Kalau di lapangan dan di luar lapangan.
Ya paling profesional aja ya kan.
Kita juga pasti mau juara.
Kevin juga mau, saya juga mau.
Jadi ya kita udah di sini ya lakuin aja yang terbaik gitu loh.
Pas sudah di lapangan juga semuanya kan pas dari persiapan sama.
Pas di lapangan turnamennya juga pengen lakuin yang terbaik sih.
Kalau satu misi gitu sih lebih enak ya harusnya.
Tapi di antara Mas Kevin dan Mas Marcus, kalau kita bicara karakter ya, Mas.
Ada nggak sih yang lebih emosional yang mana?
Kalau partner gitu kan satu ada yang mungkin ada yang lebih emosional, satu yang bagian nenangin gitu.
Kalau Anda berdua itu gimana?
Yang lebih emosional siapa sih?
Yang bagian nenangin siapa gitu?
Kalau di lapangan.
Ya, saling melengkapi aja sih paling ya.
Kalau misalnya nggak selalu misalnya saya terus atau dia terus, nggak gitu juga.
Kadang ya saya, kadang dia.
Jadi ya saling, kalau misalnya salah satu ada yang emosional ya kita saling nenangin gitu aja sih paling.
Tapi ini kemarin di tiga turnamen Mas Kevin sama Mas Marcus hat-trick nih, bisa juara All England, India, Malaysia, di Singapura sampai semifinal.
Kalau dari Anda berdua, next target besarnya tuh apa sih?
Buat Kevin dan Marcus?
Kalau dibilang target mah semua pertandingan buat saya target ya.
Maksudnya ya target buat apa bisa dapat hasil yang terbaik lah.
Tapi kan kalau rezeki mah ya nggak ada yang tahu kan.
Maksudnya masalah hasil mah belakangan lah, kalau saya nggak terlalu mikirin.
Hasil yang penting sama-sama udah main semaksimal mungkin ya, sama-sama udah puas lah.
Kalau bisa kita udah ngelakuin yang terbaik, terus kita kalah ya mau bilang apa, emang bukan rezeki aja.
Ya paling itu sih hampir sama ya.
Paling kita cuma bisa lakuin yang terbaik ya, nggak bisa patok yang ini target nih pasti harus menang.
Yang lain juga main, yang lain juga latihan.
Ya paling kita di sini lah latihan yang terbaik.
Pas di sana juga mau coba lakuin sama-sama lah yang terbaik kan buat masing-masing juga pasti pengen menang kan.
Cuman kalau hasil kan kita nggak ada yang tahu.
Tuhan pasti yang atur lah segalanya kan.
Atau enggak pertanyaannya saya rubah deh, bukan target.
Impian yang kemenangan yang menjadi impian buat Kevin dan Marcus tuh kemenangan di A first.
Ya, yang terdekat pastinya kejuaraan dunia di Glasgow.
Iya sama sih paling kejuaraan dunia kan intinya.
Masih lama, Mas, masih 3 tahun.
Ya namanya impian kan.
Iya ya nanti itu satu-satu dulu.
Tapi yang jelas untuk paling dekat ini di kejuaraan dunia ya.
Kejuaraan dunia. Semoga bisa jadi yang terbaik, hasil yang terbaik.
Terima kasih, Mas Kevin.